Ya, gua buang angin grogi tau.
Shh, lagi sana samperin kiri.
Udah nunggu lama ya?
Oh ya tante, kenalin ini temen aku Megan.
Oh iya, kamu udah tahu belum?
Kalau Mondi motornya mogok, jadi dia datangnya telat.
Soalnya tadi kan mama telpon.
Tapi kalau gue jujur, takut mama marah sama gue.
Jawab atuh.
Claranya mana? Mama mau ngobrol sebentar.
Katanya kan baru nyampe.
Oh, apa udah masuk dojo? Udah mulai latihan ya?
Ya belum, Ma. Boy kan baru nyampe.
Loh, apalagi baru sampai.
Kok Claranya udah hilang?
Ma, gini, Ma.
Tapi mama jangan marah sama Boy ya.
Tadi Clara minta diturunin di jalanan.
Katanya dia mau.
Naik taksi, Ma.
Ya udah kalau gitu Boy langsung cariin taksi buat dia.
Ya, jadi si Clara itu tetap naik taksi gitu.
Iya, dia yang minta, Ma.
Ya Boy, kok kamu turutin sih?
Kasian dia tuh anak perempuan.
Lagian sekarang naik taksi kan juga belum tentu aman tahu.
Insya Allah aman, mah.
Kan Boy yang nyariin taksi buat dia.
Ya udah deh kalau gitu ntar kalau ketemu sama Clara.
Tolong suruh Clara telepon mama ya, Nak.
Udah ditunggu untuk latihan.
Yaudah mah kalau gitu Boy mau latihan dulu ya.
Ya udah, lain kali jangan ditinggalin ya nak.
Anak perempuan orang.
Ya udah deh, makasih nak.
Bukannya tadi dia bilang mau ke
Sorry, sorry, sorry. Lagi, dari awal ya, dari awal ya.
Maksa banget sih.
Aduh, tuh kan sandung orangnya mah.
Ada nggak?
Gimana ya? Kayaknya Mondi bakal telat dateng deh.
Ya udah lu masuk aja dulu.
Ih, mamanya Mondi udah nungguin juga.
Tapi gue masih grogi, Meg.
Si Neng situ.
Kali disangkain pengemis saya teh.
Si Neng di situ bisa berabe ini mah.
Bisa terlambat saya ketemuan sama Teh Anis teh.
Ini kan ikhlas, saya tidak minta juga.
Lumayan buat jajan.

mah nunggu dong
Abi bang, lo masuk aja, kenalin diri lo, udah gitu aja gampang.
Yaudah deh, kita masuk.
Enggak, gue nggak mau, gue mau balik.
Gue belum siap ngobrol berdua sama mamanya Mondi di dalam.
Ya lo beraniin aja, you strong, talk to her, gampang kan? Halo, aku Raya.
Tua lu gak ngerasain. Nah.
Lo juga manja sih, jangan narik-narik dong. Ah.
Biarin gue manja.
Kalau nggak ditarik lu ntar kabur. Yuk.
Yaudah, karena gue baik banget, gue temenin deh.
Teh euy.

Udah lama kayak gini kok Clara belum muncul juga ya?
Ya, jadi si Clara itu tetap naik taksi gitu.
Iya, dia yang minta, Ma.
Ya Boy, kok kamu turutin sih?
Kasian dia tuh anak perempuan.
Lagian sekarang naik taksi kan juga belum tentu aman tahu.
Latihan cukup hari ini.
Mendingan istirahat dulu deh, ya.
satu dua satu
Jangan-jangan bener lagi feelingnya mama.
Sekarang tak bisa.
Gak diangkat lagi sama Clara.
Pantesan tadi nyokap aku telepon juga gak diangkat sama dia.
Aduh, emang udah bener tadi ya.
Aku gak ngebiarin Clara naik taksi.
Yaudah deh, gak apa-apa. Mama tungguin ya.
Shh, lagi sana samperin kiri.
Udah nunggu lama ya?
Gak apa-apa kok.
Oh ya tante, kenalin ini temen aku Megan.
Oh iya, kamu udah tahu belum?
Kalau Mondi motornya mogok, jadi dia datangnya telat.
Oh iya, udah tau kok tante, tadi aku telepon Mondi dulu.
Nanya dia gimana sih gitu.
Maaf juga tante, aku ngajak Megan ke sini gak apa-apa kan?
Gak apa-apa, lebih rame lebih seru.
Ayo duduk.
Kebetulan aku udah makan.
Tadi tante pas jam istirahat.
Kamu udah makan?
Raya tuh lagi malu-malu, Tante.
Padahal dia tuh kalau makan banyak banget loh, Tante.
Ini kalau di kantin aja tante makannya bakso, ciki, semuanya tante.
Karena lagi malu aku pesenin aja ya, Tante.
Oh iya, silakan. Tuh dipesen.
Kesukaan lo ada semua, Ray.

Ini banyak nih kesukaan lo semua.
Si Rengginang manis yang super giung teh sudah datang belum ya?
Cek dulu lah.
Wah, bahaya kalau lewat sini bisa kenyahoan sama si Neng.
Coba saya intip dulu lah.
Itu orang ngapain di situ? Mencurigakan.
Saya mah orang baik-baik, tinggal itu saya bawa ini.
Republik Indonesia, Pak.
Kalau orang baik tidak mungkin ngidam-ngidam seperti ini.
Eh, Pak, saya teh pengen ngintip teman saya udah datang apa belum.
Kamu ini cari-cari alasan.
Ini lagi cari alasan, Pak. Beneran, Pak.
Ya sudah, Pak, gini ya.
Biar Bapak percaya nih sama saya.
Wah, si Neng kenapa duduk sama si Teh Anis?
Beb, kamu kenapa sih kok jalannya hari pelan-pelan banget sih?
Mungkin boynya lagi sibuk kali di dojonya.
Ih, Reva, sesibuk-sibuknya dia itu.
Kalau emang sayang dia pasti cari waktu buat lo.
Pasti dia adalah spare time dikit buat ngasih lo kabar.
Gue yakin deh, dia pasti lagi sibuk tuh ngajarin Clara kan ya di dojo kan.
Sibuknya sama Clara mulu.
Secara kan lo tau ya, kalau Clara itu sekarang jadi murid juga.
Di dojo Macan Putih, tempat si Boy ngajar ya kan?
Mel, lo tuh gak boleh kayak gitu dong.
Kita tuh gak ada yang tahu si Boy itu beneran sibuk apa enggak.
Tapi gue yakin kok Boy itu emang beneran sibuk.
Lagian Re, lo tuh gak usah mikir macem-macem.
Gue yakin banget ya.
Mau sesibuk apa pun Boy, Boy itu pasti bakal inget terus sama lo.
Ya emang dia lagi gak ada waktu aja kali makanya belum hubungin lo.
Gue juga percaya itu, Sin.
Yaudah yuk, mendingan kita pulang aja, udah sore nih.
Beb. Yuk.

kayak kenceng too kita ya

Belum selesai kali ya.
Gue yakin deh, dia pasti lagi sibuk tuh ngajarin Clara kan ya di dojo kan.
Sibuknya sama Clara mulu.
Secara kan lo tahu ya, kalau Clara itu sekarang jadi murid juga di Dojo Macan Putih.
Tempat si Boy ngajar ya kan?
Mendingan daripada gue berpikir macem-macem, gue langsung tanya aja sama.